Yang tiap harinya hidup dan bekerja di kandang Pak Mansur. Nanang? Boboy? Sudahlah, mari kita bersama-sama ke puskesmas supaya Pak Mansur
Tahu kerugian apa yang telah ditimbulkan oleh limbah kandang Bapak itu yang dibuang gitu saja ke kali? Mari. Boy, coba ceritakan sekarang pada Pak Mansur.
Jadi, sebab Pak Mansur mengira hingga saat ini bahwa
Supaya Kang Nanang jangan sembarangan membuang kotoran sapi ke sungai. Tapi Kang Nanang malah
karena ibu saya akan susah sekali
Haji atau mau gantikan saya? Ayo jawab, nu benar. Enggak. Saya cuma mau mengingatkan sama Kang Nanang. Kalau sampai juragan tahu beberapa hari ini kita membawa kotoran sapi ke sungai, pasti akan kena marah sama juragan. Mana mungkin dia tahu kalau tidak kamu yang kasih tahu. Dia kan mengontrol tidak sampai ke belakang sini. Paling-paling.
Memperhatikan kepada pegawai-pegawainya, apa ada yang masuk atau tidak. Ya begitu saja. Eh, boy, soalan kotoran sapi mah dia tidak tahu menahu, mau kita buang.
Kek, mau kita telan kek, itu urusan kamu. Hah, ayo wae. Apa kita baru kerja baik kalau dikontrol? Contohnya kemarin, waktu Akang campurkan susu dengan air. Akhirnya kan ketahuan juga. Ya kan? Terus kemarin,
kang nanang cuma memerah sapi
dan kamu yang bersihkan kotoran sapi
Sekali jika juragan memecat saya. Tapi kenapa penyakitmu lebih parah dari Nanang? Kan mandinya air yang sama. Lantaran Kang Nanang cuma
Memerah sapi. Dan kamu yang bersihkan kotoran sapi? Pak Mansur, sebaiknya Bapak juga melihat akibat buruk dari ulah si Nanang. Ada 30 orang warga desa Babakan yang menggunakan air yang tercemar itu.
Dibawa oleh Pak Kades kemari karena penyakit gatal-gatal dan koreng.
Di antaranya seorang ibu yang cukup serius.
Karena kebetulan dia penderita penyakit kencing manis.
Jadi sembuhnya tentunya agak lebih lama daripada yang lain.
Itulah Pak Mansur.
Meskipun ini semuanya bukan kesalahannya Pak Mansur.
Tapi Pak Mansur kan harus tanggung jawab pula terhadap tingkah laku Nanang itu.
Baiklah, Pak Kades.
Saya sebagai majikan akan bertanggung jawab atas kelalaian pegawai saya.
Membiayai seluruh ongkos pengobatan dari mereka yang merasa dirugikan.
Maksud Pak Mansur,
Biaya pengobatan dari 30 orang warga Desa Babakan yang dibawa Pak Kades kemari.
Saya merasa berkewajiban.
Untuk membiayai seluruh pengobatan mereka-mereka dan Boboy di sini.
Sehingga semuanya sembuh sama sekali.
Amat penting, Pak Mansur.
Karena itulah Rasulullah pernah bersabda,
Jauhilah hal-hal yang menyebabkan timbulnya tiga laknat.
Membuang kotoran di jalan raya.
Di sumber air bersih.
Dan di tempat orang-orang berteduh.
Sebenarnya agama kita.
Telah mengajarkan kita segalanya, Pak Pur.
Hanya kita manusia yang kurang menyadarinya.
Kan begitu, Pak?